Mulai hari ini, mulai detik ini.
Kita punya anggota keluarga baru di Partai Persatuan Pembangunan.
Jawabannya sudah mendapat.
Saya sudah konsultasikan, saya sudah lapor.
Kepada Bapak Presiden.
Uh.
Seperti yang saya sampaikan.
Perjuangan saya ini 4 as.
Kerja cerdas, kerja tuntas, dan kerja ikhlas.
Jadi saya akan.
Berjuang bersama.
Jadi kita ikhlas.
Kewenangannya ada di Pak Mar.
Saya sangat mengerti.
Kewenangan itu adalah di pimpinan partai dan gabungan partai politik.